Seleksi calon pimpinan KPK masih bergulir.
Sebagian anggota Komisi 3 DPR RI justru berharap ada perwakilan dari unsur TNI.
Yang menjadi salah satu komisioner KPK.
Anggota Komisi 3 DPR Muslim Ayub mengatakan hingga saat ini ada 134 nama.
Yang ikut seleksi Capim KPK.
Mereka kebanyakan berasal dari unsur akademisi, politisi, dan birokrat.
Komisi 3 DPR berharap animo masyarakat untuk mengikuti seleksi ini.
Menandakan banyak pihak mengharapkan sosok pimpinan KPK yang berintegritas tinggi.
Kredibel dan bebas dari pesanan atau titipan politisi.
Muslim Ayub juga menambahkan dalam seleksi pimpinan KPK ini.
Hendaknya diikuti oleh perwakilan TNI karena ia menilai dari pihak TNI.
Juga memiliki kemampuan memahami kasus hukum, khususnya tindak pidana korupsi di Indonesia.
Kita tidak ragukan juga kepiawaian mereka.
Di sana juga kan ada kasus-kasus, ada sarjana hukumnya S1, S3 yang betul-betul duduk di Mahmil kan.
Banyak juga sarjana-sarjana hukum yang ada di situ.
Banyak juga mantan-mantan dosen juga di situ yang bisa menjadi pimpinan KPK.
Kenapa tidak? Jadi wacana ini perlu sekali memang.
Kita harus memberikan kesempatan kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Yang bisa menjadi pimpinan KPK ke depan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Adea Fitriana di gedung KPK.
Selamat malam, Adea.
Hingga hari ini sudah berapa banyak orang yang mendaftar sebagai calon pimpinan KPK?
Siapa saja mereka?
Ya Putri, update terbaru berdasarkan informasi dari salah satu anggota panitia seleksi calon pimpinan KPK.
Yakni Hendardi.
Di H-1 jelang penutupan masa pendaftaran ini sudah ada sekitar 190.
Dari berbagai unsur dan latar belakang begitu, salah satunya yang terbanyak hingga saat ini adalah advokat.
Kemudian disusul dengan akademisi, kemudian juga ada dari pihak swasta, jaksa, hakim, Polri.
Dan salah satunya hari ini adalah mantan Kabareskrim yakni Anang Iskandar.
Yang juga mendatangi posko pendaftaran di Sekretariat Negara untuk mendaftarkan diri sebagai calon pimpinan KPK.
Yang menarik, baru hari ini Putri ada dua orang internal KPK yang diinformasikan oleh panitia seleksi.
Ini mendaftarkan diri sebagai calon pimpinan KPK, namun terkait dengan nama dan juga jabatan dari keduanya.
Ini memang belum dirilis resmi dari panitia seleksi begitu.
Apakah jabatannya ini komisioner ataupun pimpinan, kami masih belum mendapatkan informasi terkait hal tersebut begitu.
Namun tadi saya sempat kemudian mencoba mengkonfirmasi hal ini kepada Ketua Wadah Pegawai KPK.
Yaitu Yudi Purnomo yang memang saat ini memang sedang mengurus hal tersebut begitu.
Ia mengatakan bahwa terkait
Dengan jumlah orang yang saat jumlah internal KPK yang saat ini sudah mendaftarkan diri sebagai calon pimpinan KPK.
Ia belum mau berkomentar banyak terkait hal tersebut.
Karena menurutnya masih sangat cair sekali begitu.
Artinya masih ada kemungkinan untuk bertambah jumlahnya di hari terakhir pendaftaran calon pimpinan KPK esok hari.
Namun juga terkait dengan nama dan juga jabatan dari anggota atau internal KPK yang kemudian mendaftarkan diri ini.
Kepada Yudi, namun ia mengatakan bahwa hal ini sebenarnya lebih etis untuk ditanyakan kepada panitia seleksi.
Untuk kemudian dirilis resmi oleh panitia seleksi.
Kita nantikan bersama-sama Putri, apakah ada unsur pimpinan yang kali ini.
Dan mendaftarkan untuk periode lalu.
Atau seperti apa nanti pada rilis resmi dari panitia seleksi calon pimpinan KPK.
Terima kasih Adea dari Gedung KPK Jakarta.